Atlet asal Kabupaten Bandung dari berbagai cabang olahraga yang ikut serta perhelatan Akbar Asian Games 2018 disambut meriah oleh ribuan masyarakat dan pemerintah Kabupaten Bandung.
Bahkan 5 di antaranya mendapatkan tambahan bonus dari Pemkab Bandung, termasuk peraih medali emas di cabor silat Hanifan Yudani Kusuma.
Sejak Selasa pagi, ribuan warga Kabupaten Bandung antusias dan berkumpul di bahu Jalan Raya Soreang untuk menyambut 17 atlet asal Kabupaten Bandung yang ikut serta dalam perhelatan Akbar Asian Games 2018.
Termasuk Hanifan Yudani Kusuma, peraih medali emas dari cabang olahraga pencak silat.
Seluruh atlet diarak sepanjang 2 km dari mulai kantor KONI Kabupaten Bandung hingga lingkungan pemerintah Kabupaten Bandung.
Sesampainya di rumah dinas Bupati Bandung, Hanifan dan 16 orang atlet lainnya disambut hangat oleh para pejabat dan musyawarah pemimpin daerah Kabupaten Bandung.
Bupati Kabupaten Bandung juga langsung memberikan hadiah tambahan bagi 5 orang atlet yang memperoleh medali.
Salah satunya Hanifan, peraih medali emas dalam cabang olahraga pencak silat.
Selain para peraih medali emas dan perak pada Asian Games,
Pemerintah Kabupaten Bandung juga memberikan tambahan uang saku bagi 10
Orang atlet yang gagal mendulang medali.
Serta 7 orang pelatih dari 7 cabor berbeda asal Kabupaten Bandung.
Atlet pencak silat yang sempat viral atas aksinya memeluk dua tokoh nasional, Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Secara bersamaan, Hanifah Yudani Kusumah mengaku bangga telah berhasil memberikan medali emas bagi Indonesia.
Hanif yang mendapat hadiah menjadi pegawai negeri sipil.
Takkan menyia-nyiakan kesempatan tersebut dan berharap bisa berdinas di lingkungan.
Pemerintah Kabupaten Bandung.
Insya Allah saya fokus lagi di kejuaraan berikutnya.
Insya Allah saya hanya istirahat untuk beberapa hari saja.
Target ke depannya harus lebih dari ini, harus lebih kerja keras lagi, harus lebih disiplin lagi.
Tunggu kabar dari pemerintah, saya juga sudah mengisi daftar PNS.
Sementara itu, Bupati Kabupaten Bandung berharap para atlet bisa mengabdi dan berdinas.
Di lingkungan pemerintah Kabupaten Bandung. Apabila nantinya dirinya menerima tawaran.
Untuk menjadi pegawai negeri sipil.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.